Kembali ke ruangan kamu, karena ini saya lagi meeting sama tim internal saya aja.
Maaf Bu, saya kira ini meeting tim bersama.
Baiklah kalau begitu saya permisi.
Nanti kamu juga gak perlu kasih tahu Pak Alex.
Karena ini pun gak ada hubungannya sama Pak Alex ya.
Baik, Bu, kalau begitu saya permisi.
Feeling saya sebentar lagi Pak Alex datang.
Jadi kita harus mempercepat meeting kita ini.
Lo udah dapat kabar belum?
Barusan gue baru dapat kabar dari temen bokap gue.
Oke, gue ke sana sekarang ya.
Dasar manusia kulkas.
Padahal kan udah dikasih info sama lo, masa ninggalin gitu aja, tega banget sih.
Dasar gak tau.
Kalau gitu gue kejar Rizky dulu ya.
Ada yang perlu gue omongin sama dia.
Pacar udah dong.
Gak usah bete kayak gitu, kenapa?
Apa yang sebenarnya Lydia rencanain?
Aku gak mungkin ninggalin pangeran dalam kondisi saat ini.

Pantau terus Bu Lydia sama timnya.
Ikuti semua gerak geriknya.
Ya, kamu lihat hasil meetingnya seperti apa.
Kalau ada kesempatan saya segera susul ke sana.
Kalau situasinya memungkinkan.
Sepertinya kondisi pangeran udah agak lebih tenang sekarang.
Kalau memungkinkan, aku bisa ke kantor.
Untuk ikutan meeting yang dibuat sama Lydia.

Habis saya beri obat, pangeran langsung istirahat.

Syukurlah.
Saya boleh minta tolong, Sus?
Saya kebetulan ada keperluan mendadak.
Harus saya tinggalkan ke kantor dulu sebentar.
Saya titip pangeran.
Kalau ada perempuan yang datang.

Saya minta tolong jangan dikasih izin untuk masuk ya, Sus.
Karena dia selalu kasih pengaruh buruk buat pangeran.
Saya kan punya kerjaan lain.
Gak mungkin saya ngawasin di sini terus.
Rosa kenapa di sini?
Saya mewakili Pak Alex meeting, Bu.
Karena beliau sedang berada di rumah sakit.
Sedang menunggu putranya.
Kamu bisa kembali ke ruangan kamu.
Sama tim internal saya aja.
Saya kira ini meeting tim bersama.
Baiklah kalau begitu saya permisi.
Nanti kamu juga gak perlu kasih tahu Pak Alex.
Karena ini pun gak ada hubungannya sama Pak Alex ya.
Kalau begitu saya permisi.
Feeling saya sebentar lagi Pak Alex datang.
Jadi kita harus mempercepat meeting kita ini.
Aku harus menyelamatkan posisiku sendiri.
Karena aku yakin Alex tidak peduli dengan penyelidikan yang dilakukan Pak Remon dan Pak Haris.
seat aku diangkat
dan juga hochengsya zurol di bilaiagensyanya juga

sukar suuya kita
Jadi begini ya, Bu.
Kondisi Putri terakhir.
Sepertinya saya harus mengobservasi.
Jadi sebaiknya pasien tinggal di sini dulu sementara.
Seperti itu ya.
Saya permisi dulu ya.
Saya pikir Putri udah boleh pulang hari ini, Pak.
Tapi ternyata harus diobservasi dulu.
Saya takut kalau Putri nekat untuk nemuin pangeran di sini.
Yang kemungkinan besar.
Pak Alex pasti ngejagain pangeran.
Jangan sampai ini jadi pikiran kamu.
Kamu jadi stres.
Kita fokus dulu sama kesehatan Putri ya.
Kamu kasih tahu sama Putri.
Jangan pernah ganggu pangeran lagi.
Dia yang bikin pangeran lumpuh.
Dipeluk Pak Bos.
Dipeluk seharusnya Bu Nawangnya, Pak Bos.
Kita lihat dulu.
Kondisi kesehatan Putri ya.
Saya ke tempat Ibu Nawang.
Tapi setelah
Dosen aneh itu keluar dulu ya.
Terus Pak Bos.
Biar Bu Nawangnya segera dilamar.
Gue lapar deh.
Lapar di waktu yang gak tepat, tau gak sih?
Bibi lagi gak ada.
Jajan tuh belum tentu sehat tau.
Gue juga mau makan deh.
Makanan sehat yang cepet jadi.
Kita tuh harus jaga kesehatan.
Prince! Good. Ada yang mau ngomong.
Hai Putri Usus Goreng.
Kamu baik-baik aja kan?
Kok kamu masih di rumah sakit?
Aku pikir kamu udah pulang semalam.
Udah boleh pulang kata anak-anak.
Aku emang semalam udah pulang.
Tapi tiba-tiba aku demam.
Makanya dibawa ibu ke rumah sakit ini lagi.
Kamu ada di rumah sakit mana, Putri Usus Goreng?
Di rumah sakit yang sama sama aku.
Soalnya dokter bilang kalau ada apa-apa.
Aku disuruh dibawa ke sini lagi.
Ya udah, kamu sekarang ada di mana?